Segini belum pulang.
Pasti ke rumah dokter Clara.
Ini mah harus disusul.
Ikhtiar mencari nafkah itu apa?
Uang, Pak Ustadz.
Barang-barang yang akan dijual.
Kamu salah, Ocat.
Pantesan kamu teh ngeluh capek.
Ikhtiar mencari nafkah itu.
Uang itu cuma salah satu alat.
Karena kamu telah capek dan lelah.
Dan merasa usaha kamu teh.
Dan kamu berharap.
Allah akan menepati janjinya.
Membuka pintu rezeki.
Tidak sesederhana itu.
Urusannya sama Allah.
Apa yang harus kamu lakukan?
Setelah kamu berusaha keras.
Gak tahu, Pak Ustadz.
Pasti kamu tidak tahu.
Yang harus kamu lakukan adalah.
Memasrahkan segalanya kepada Allah.
Atau segala usah.
Dan upaya yang kamu udah lakukan.
Secara maksimal itu.
Biarkan itu menjadi urusan.
Iya, Pak Ustadz.
Tidak mungkin tidak.
Ocat kangen sama kamu.
Kirain udah nikah sama dede cantik.
Belum dapat restu dari bapak?
Sekarang malah Maeros teh juga nggak setuju.
Dede cantik udah dijodohin di Cidahu.
Sekarang udah susah ketemu, cuy.
Sebelum Dede cantik jadi milik orang lain.
Kesempatan itu teh masih selalu ada.
Bos Brai tenang aja.
Jangan putus asa.
Cuy akan bantu.
Biar Bos Brai sama Dede cantik bisa ketemu.
Cuy anak buah yang paling setia sama Bos Brai.
Koswara, ada yang bisa saya bantu kah?
Ngobrolnya kita sambil duduk aja yuk.
Sus, tolong dilanjutin ya nyiramnya.
Bagja itu teman pesantren saya dulu, Pak Ustadz.
Saya 2 tahun di atasnya.
Tidak tamat, Pak Ustadz.
Itu sudah kamu ceritakan.
Tidak usah diulang lagi.
Kapan kamu datang?
Tadi siang, Pak Ustadz.
Kalau boleh saya meminta izin.
Mau nginep di musola.
Musola teh bukan tempat untuk nginap.
Emangnya kamu pikirin losmen?
Tapi untuk sementara bolehlah.
Niatkan ini itikaf.
Dan jaga kebersihan.
Terima kasih, Pak Ustadz.
Kamu kerja apa sekarang?
Nggak kerja, Pak Ustadz.
Sekarang teh susah cari kerjaan.
Cuy mah mau kerja apa aja yang penting.
Halal, Pak Ustadz.
Kamu dulu jadi maklar kuburan juga mau.
Kamu teh bisa nyangkul?
Teman saya lagi butuh orang.
Buat bantu menggarap kebunnya.
Tapi teh di Cidahu.
Bukan di sini.
Terima kasih banyak, Kang Kusoy.
Siap, Kang Kusoy, siap.
Rumah Allah itu harusnya seperti ini.
Untuk tempat saling bantu membantu.
Ini yang namanya meramaikan rumah Allah.
Segini belum pulang.
Pasti ke rumah dokter Clara.
Ini mah harus disusul.
Nanyanya ada-ada aja.
Ya dari jualan cilok atuh.
Kok jam segini baru pulang?
Biasanya juga pulang jam segini.
Kamu teh kenapa?
Kamu aja yang panggil, Tang.
Kang Asep aja.
Buat gantiin uang kita.
Gak berani, Kang.
Assalamualaikum, Mas Saum.
Mau ketemu Idan?
Idannya tidak di rumah.
Nanti saja kalian balik lagi.
Kalau mau ketemu dia mah.
Kang Asep aja.
Ada apa ini teh?
Soal hutang-hutang mah nanti langsung saja kalian berdua kepada Idan.
Hal seperti itu tidak ada hubungannya dengan Bapak.
Tidak ada hubungannya juga dengan barang-barang yang ada di rumah ini.
Semua barang yang ada di rumah ini.
Miliknya Neneng, anak bapak.
Tidak ada satupun miliknya si Idan.
Kamu boleh tempel pengumuman di depan musola.
Dicari petani untuk mengelola lahan di Cidahu.
Musola seharusnya begitu.
Bukan hanya tempat untuk urusan akhirat.
Tapi juga untuk urusan dunia.
Karena dunia itu juga jembatan untuk menuju kampung akhirat.
Saya setuju, Pak Ustadz.
Masjid atau musola harus menjadi tempat.
Di mana kita bisa memikirkan.
Kemakmuran serta kemaslahatan umat.
Ada yang salah, Pak Ustadz?
Kalau waktunya tidak tepat.
Itu bisa jadi tidak berpahala. Nah. Paham?
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Kalian nggak sholat berjamaah di musola?
Kamu dari mana, Tang?
Dari rumahnya Kang Idan.